Ya, dari Jabar kita kembali lagi ke DKI Jakarta.
Pembatasan sosial berskala besar di DKI Jakarta kini memasuki era normal baru.
Meskipun angka kasus positif COVID-19 ada kecenderungan menurun,
Pada 26 Juni 2020, positivity rate mencapai 7,1%.
Ini artinya angka rata positif masih fluktuatif.
Melakukan studi persepsi resiko warga DKI pada new normal.
Dengan responden 154.471 ribu warga DKI Jakarta.
Terdiri dari 63,71% responden perempuan dan 37% laki-laki.
Hasil survei tersebut menunjukkan warga DKI Jakarta masih belum siap.
Memasuki normal baru karena adanya ketimpangan antara kesadaran warga dalam memproteksi diri.
Sosiologi kebencanaan dari Nanyang Technological University Singapura.
Zulfikar Amir, hal tersebut bisa menyebabkan kelengahan di tengah masyarakat.
Ada tiga variabel ya yang cukup problematik dari survei kita.
Pertama, persepsi risikonya sendiri.
Anggapan seberapa besar mereka kemungkinan tertular COVID-19.
Dan ini juga terkait sama informasi atau pengetahuan yang mereka miliki.
Berkaitan dengan COVID-19.
Jadi dua faktor ini perlu diperbaiki.
Tapi juga yang cukup signifikan untuk diintervensi itu adalah bantuan sosial.
Karena bantuan dan kondisi-kondisi sosial ekonomi ini juga mempengaruhi.
Cara mereka melihat kemungkinan mereka tertular atau tidak gitu.
Variabel persepsi risiko itu adalah untuk mengetahui situasi atau kondisi mental para responden.
Jadi menarik, mereka melakukan ini cuci tangan dan sebagainya, tapi
Kemudian mereka menganggap bahwa ah, gue nggak akan kena lah.
Jadi dan ini akhirnya bisa jadi membuat apa namanya responden itu lengah.
Pada saat-saat tertentu atau mungkin bahkan pada setiap saat. Gitu.